Lagi nunggu angkot, Ki. Angkot? Mobil kamu? Tante Merry nggak ngebolehin aku.

Gimana pun juga kan Tante Merry itu masih tante aku. Iya. Yaudah kamu naik gih sepeda aku. Ntar telat lo sekolah.

Putus. Dan Lucky bakal jadi milik gue. Yuk. Era, kenapa sih? Lu lama banget. Kalau gue terlambat ke sekolah gimana? Ah, udah, buruan masuk lah. Tapi kenapa lu lama banget?

Lo gak mau ikutin permainan gue lagi? Oke, gampang aja. Gue tinggal sakitin aja tuh nyokap.
Sayang. Pertama, bokap gue. Sekarang Glenn. Daddy tuh daddy gue juga. Terus Glenn juga pacar gue. Ya lo tinggalin Glenn biar
Ya kalau Glenn sampai tahu, berarti dia tahu dari
Sih gue berangkat bareng sama dia. Tapi di jalan dia minta turun gitu. Berhenti? Ngapain? Dia sih nggak bilang mau.
Ke mana. Tapi gue liat ada cowok jemput dia naik motor. Terus dia pergi dia sama cowok itu. Iklan. Eh, Laura. Selalu tahu ya, gue dari tadi tuh nungguin lu di sini. Lu malah
Sira, kalau kita lagi jatuh cinta itu kita nggak bisa mandang dari apa pun.
Ya udah, terus lo mau gimana sekarang?
Ya berusaha dapetin dia lah.
Gue bakal cari cara apa pun buat dapetin Lucky.
Baguslah, gue dukung lo. Kita saling dukung, oke?